Selasa siang, warga sekitar sekolah dan puluhan guru SMK Yadika 6 kembali dibuat panik.
Pasalnya ruang laboratorium yang berada di lantai 2 menimbulkan asap tebal dan kobaran api.
Pihak sekolah dibantu warga sekitar bahu-membahu memadamkan api.
Api berhasil dijinakan setelah dua alat mesin pencuci mobil dikerahkan.
Lantai 2 itu ruang apaan, Pak?
Kebetulan ruang komputer lab dan di situ ada beberapa macam bahan materialnya.
Banyak, masih banyak sekali.
Termasuk bahan kimia juga.
Ya, termasuk ada.
Pak, ini emang tadi apa angin kencang atau gimana, Pak?
Ya, itu kita prediksikan dari bara, terus tertiup angin.
Dengan angin kencang akhirnya membesar menjadi api.
Untuk memastikan kondisi api sudah benar-benar padam,
Satu unit pemadam kebakaran Kota Bekasi dan petugas PLN.
Diterjunkan ke lokasi kejadian.
Sementara itu, empat orang murid yang menjadi korban kebakaran hingga kini.
Masih mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Yadika, Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Salah satu korban harus menjalani operasi lantaran mengalami patah tulang.
Jadi total korban yang kami terima di Rumah Sakit Yadika Pondok Bambu.
Dari sore kemarin berjumlah 11 orang yang kami terima.
Dengan kondisi 7 pasien sudah bisa dipulangkan.
Empat orang masih dalam kondisi dirawat saat ini di Rumah Sakit Yadika Pondok Bambu.
Adapun dari keempat kondisi korban yang masih dirawat.
Semuanya dalam keadaan baik.
Ada beberapa mungkin yang ada rencana dilakukan operasi.
Para korban yang mengalami luka-luka dan patah tulang ini pada saat kejadian
Melompat dari lantai atas gedung sekolah karena panik melihat api mulai membesar.
Tim Liputan CNN Indonesia.